Thor yang Perkasa.
Itu adalah pagi yang indah di Asgard.
Thor dan Sif baru saja bangun.
Hari yang indah.
Aku tahu kita bisa memetik bunga-bunga.
Atau mengejar Midgard?
Kalahkan raksasa dari Jotunheim.
Bukan itu yang kupikirkan.
Segera kau akan melihat Thor yang baru.
Baiklah, aku akan pergi mengunjungi Frigga.
Thor pergi mencari Thialfi, pelari tercepat di Asgard.
Dan Loki, ahli semua trik.
Aku merasa bahwa hari ini adalah hariku menunjukkan orang-orang lemah itu kekuatanku yang sebenarnya.
Bukankah kau lemah juga?
Maksudnya adalah, meskipun kita tahu kau adalah Asgardian terkuat yang pernah ada.
Mungkin kau meremehkan mereka?
Aku sama sekali tidak bermaksud begitu.
Akulah yang terkuat di seluruh alam semesta.
Setiap kesempatan untuk melihatmu mempermalukan diri.
Aku akan ada di sana.
Aku akan pergi mengambil kereta.
Mereka bertiga melakukan perjalanan melalui alam.
Mencapai tanah angin dingin.
Tidak, berikan aku.
Lihat apa yang kau lakukan.
Di sini cukup dingin.
Dan gelap, sebaiknya kita mencari tempat berlindung.
Mereka berjalan melawan angin kencang dan segera tiba di sebuah gua.
Betapa anehnya, tidak tampak seperti batu. Apakah ini kain?
Gua tidak terbuat dari kain, Loki.
Aku pikir kau lebih pintar dari itu.
Tapi beberapa terbuat dari batu.
Gua ini memiliki lima koridor sempit panjang yang semuanya berhenti di ujungnya.
Oh, siapa yang peduli?
Mari kita istirahat di sini.
Malam berlalu dengan cukup damai karena mereka bertiga cukup lelah.
Hari istirahat segera tiba dan kemudian muncul getaran keras.
Apa itu? Bolehkah aku pergi dan.
Tidak, aku saja yang pergi.
Thor melompat keluar dari gua dan melihat sekeliling.
Oh, di mana itu? Itu raksasa.
Itu benar. Mereka telah mendarat darurat di Jotunheim tanpa diketahui.
Dan getarannya adalah dengkuran keras raksasa.
Hah, tugas pertamaku.
Apa ada daun jatuh?
Sebuah daun?
Apa ada biji pohon ek jatuh?
Oh, itu adalah Thor yang perkasa.
Jadi ada lebih banyak dari kalian, Loki dan.
Oh, gua itu adalah sarung tangannya.
Apa yang kalian bertiga lakukan di sini?
Kami datang untuk mengalahkan raksasa.
Ya, aku yang terlemah dari semua raksasa.
Ayo, aku akan membawamu ke Asgard, ibu kota.
Di mana semua raksasa yang lebih kuat berada dan dari sana kau dapat melanjutkan.
Raksasa membawa barang-barang mereka dan keempatnya berangkat menuju Utgard.
Saat mereka melakukan perjalanan, langkah raksasa begitu panjang.
Thor hampir tidak bisa mengikutinya.
Mereka melakukan perjalanan hingga siang hari.
Waktu makan siang.
Ini, buka ini, makan siang kita ada di dalam.
Tidak peduli seberapa keras Thor mencoba, dia.
Tidak bisa melepaskan ikatannya.
Kau memiliki kekuatan seperti anak kucing.
Dia maksudnya anak kucing raksasa, kan?
Demi kita, aku harap begitu.
Dia memang mengatakan dia adalah raksasa terlemah, kau tahu?
Kita masih bisa mengalahkan mereka.
Saat ini, Thor merasa dipermalukan.
Aku masih percaya bahwa aku yang terkuat di sini.
Kebanggaan memang datang sebelum jatuh.
Kita sampai, di sinilah kita berpisah.
Ikuti saranku dan kembali ke Asgard.
Kau tidak punya apa pun untuk mengalahkan orang-orang kami.
Baiklah, semoga berhasil dan sampai jumpa.
Aku juga meragukan pilihanku.
Ketika mereka sampai di istana, mereka menemukan pintu terbuka.
Mereka masuk, tapi para penjaga tidak melakukan apa-apa.
Sepertinya ada yang aneh dengan ini semua.
Hahaha, atau mungkin mereka bisa merasakan kekuatan kita. Hahaha.
Apa itu?
Mereka mengadakan pesta.
Raksasa berbalik untuk melihat Thor, Loki, dan Thialfi berdiri di sana.
Sang raja, Utgard Loki, tertawa kecil.
Hahaha.
Kenapa Thor dan Loki dan Thialfi?
Kenapa kalian di sini?
untuk menantangmu agar kami bisa membuktikan kami lebih keras
Agar kami bisa membuktikan kami lebih kuat darimu.
Lagi-lagi dengan kami.
Oh, benarkah? Hahaha. Baik.
Karena kau adalah tamuku, aku akan mengizinkanmu untuk memilih tantangan.
Siapa yang pertama?
Hah, aku saja. Bagaimana dengan kontes makan?
Loki bisa menghabiskan banyak makanan dalam hitungan menit.
Dan dia memutuskan untuk mencoba peruntungannya.
Baiklah, pesaingmu adalah dia.
Hah, dia terlihat seperti tidak pernah makan apa pun.
Sebuah nampan makanan dibawa ke mereka dan tantangan dimulai.
Loki mulai memakan makanannya.
Hmm, aku hampir selesai. Mari kita lihat.
Loki ternganga pada pesaing lain yang melahap tidak hanya makanan, tetapi sisa-sisa dan peralatannya.
Tunggu, bagaimana dia? Ini tidak adil.
Hah, aku mengaku kalah, jelas sekali.
Bagaimana dia kalah?
Jangan khawatir, aku selanjutnya.
Aku menantang siapa pun dari anak buahmu untuk pertandingan balap.
Kalau begitu, mari kita lanjutkan di luar.
Semua orang segera menetap untuk menonton balapan.
Thialfi dikenal karena kecepatannya di antara para Asgardian.
Pesaingmu, jangan melihat dia karena terlihat muda.
Ya, bukan salahku jika dia tersandung.
Delphi melesat seperti anak panah.
Wuhu, aku hampir setengah jalan.
Di mana yang lain? Hah?
Pesaingnya tidak bergerak satu inci pun.
Kemenangan ini sangat mudah untuk menjadi milikku.
Hampir sampai sedikit.
Tialfi dibuat tercengang saat dia duduk dan melihat raksasa itu melompat melewati garis finish.
Kebanggaan kita sekarang tergantung padamu.
Tidak ada tekanan.
Masih ingin melanjutkan tantangan ini?
Hmm, kali ini kau yang memilih tantangan.
Oh, bagaimana dengan tantangan minum?
Tapi jenis yang sangat istimewa.
Sebuah tanduk yang lebih besar dari Thor dibawa ke arena dan di dalamnya mengalir air.
Kau bisa menghabiskan air dari tanduk ini.
Bersiaplah untuk merasakan kekalahan.
Dan mengangkat kepalanya, berpikir dia sudah meminum semuanya.
Tapi yang mengejutkannya, itu tampak masih penuh.
Tidak mungkin. Itu tidak, ini pasti berkurang.
Tapi sekali lagi, airnya hanya turun beberapa inci.
Ho, ho, ho, ho. Sepertinya Thor yang perkasa tidak bisa menghabiskan minumnya.
Tidak, ini bukan tantangan yang cocok untukku.
Aku ingin tantangan kekuatan.
Baiklah, kau tenang. Hmm.
Orang orangku terlalu besar. Aku akan memilih yang lebih kecil untuk membuatnya adil.
Raja Utgard memberi isyarat kepada seseorang dan Thor melihat raksasa kecil yang lemah datang ke arahnya.
Ini pengasuhku, dia akan menjadi pesaing gulatmu.
Apa? Kau berani menghinaku?
Jika kau merasa bisa mengalahkannya, maka kau akan menjadi pemenang.
Kecuali kau takut.
Pff, akan kutunjukkan.
Thor bergulat dengan raksasa tua itu. Loki dan Thialfi mengira kompetisi akan segera berakhir.
Tapi Thor kesusahan.
Kenapa aku merasakan kekuatanku melemah?
Itu benar. Raksasa tua itu tumbuh lebih kuat saat Thor menjadi lebih lemah.
Aku menyerah.
Dan tantangan telah berakhir. Kami menang.
Masuklah tamu dari Asgard. Pesta denganku sebelum kalian pergi.
Ya, setidaknya kita akan berpesta.
Makan malam untuk pecundang. Aku agak kenyang.
Bahkan dengan kekalahan pahit mereka, mereka diperlakukan dengan baik dan menikmati makan malam yang meriah.
Setelah makan malam, raja mengantar mereka keluar bersiap untuk pergi. Aku.
Sungguh berpikir aku bisa mengalahkan raksasa hari ini.
Rupanya kau salah membaca bintangmu.
Hmm, karena kita jauh, sekarang aku dapat berbicara tentang kemenanganmu.
Kami kalah setiap tantangan yang ada.
Secara teknis ya, bagimu itu adalah pertempuran kekuatan dan bakat. Bagi kami, itu adalah pertempuran kekuatan dan kecerdasan.
Aku menggunakan sihir sejak kau memasuki kerajaanku.
Jika tak kulakukan, kami akan benar-benar kalah.
Raja memberitahu mereka bahwa dialah yang membimbing mereka ke Asgard.
Dia juga secara langsung dan ajaib menempatkan batu gunung di antara dia dan Mjolnir.
Dan untuk tantangannya, Loki bertanding melawan api.
Tak peduli seberapa besar nafsu makanmu, kau tidak bisa mengalahkan kekuatan melahap dari api.
Dan Thialfi, aku menempatkanmu dengan pemikiran, hal tercepat di alam semesta.
Sebagai pelari yang baik sepertimu, kau tidak akan bisa mengejar pikiran.
Thor, air tidak pernah surut karena tanduk terhubung ke tanduk lain di lautan.
Kau tidak bisa minum seluruh lautan. Itu memang berkurang sedikit.
Tantangan kedua, kau bertarung dengan orang tua.
Akhirnya kekuatanmu memudar.
Jadi itu artinya kami lebih kuat.
Tidak, itu artinya kau ditipu.
Hmm, benar sekali.
Hohoho, ya kau lebih kuat, tapi kau tetap kalah.
Hmm, benar. Tapi tantangan lain.
Sebaiknya kita pergi. Ucapkan selamat tinggal sekarang.
Mereka segera kembali ke Asgard.
Thor anehnya diam.
Kau akhirnya kembali. Apa yang terjadi?
Ya, rencana kuat dan perkasa suamimu adalah penghancur ego total.
Tapi kami membuktikan bahwa kami lebih kuat.
Sudah kubilang kau akan melihatku yang baru.
Ya, aku mungkin telah kalah dari tantangan, tapi aku memperoleh banyak pengetahuan tentang bagaimana kekuatanku bukan hanya satu-satunya cara yang benar.
Oh, ya ampun.
Ternyata kau bukan hanya lemah.
Kekuatan fisik dalam bentuk apa pun sangat mengagumkan untuk dimiliki.
Tapi ada hal lain yang sama pentingnya, seperti kebaikan dan kecerdasan.
Ini bukanlah hal yang bisa diremehkan.
Karena telah dibuktikan berkali-kali bagaimana takdir dan orang dapat diubah.